Puluhan pengendara ojek online menggeruduk sebuah hotel di Jalan Mangga Besar Raya, Taman Sari, Jakarta Barat, Rabu malam.
Aksi penggerudukan massa ojek online ini dipicu pemukulan oleh seorang pengunjung hotel terhadap salah satu pengendara ojek online.
Korban mengaku mendapatkan pukulan dari seorang pengunjung hotel yang hendak menyeberang.
Petugas kepolisian sektor Taman Sari pun menangkap tersangka yang bersembunyi di dalam kamar hotel.
Sempat terjadi kericuhan antara ojek online dan tersangka saat dibawa petugas kepolisian ke dalam mobil.
Saat ini tersangka tengah dimintai keterangan.
Aksi penganiayaan yang dilakukan oleh seorang pengendara ojek online terhadap seorang wanita ini terjadi di salah satu pusat perbelanjaan di Kota Bandung pada 1 November lalu.
Peristiwa berawal saat wanita yang berprofesi.
Sebagai binaragawati sekaligus instruktur fitness ini hendak menemui kliennya dan memesan jasa layanan antar di sebuah aplikasi ojek daring.
Karena telah menunggu lebih dari 15 menit, korban pun menghubungi pengendara ojek untuk membatalkan pesanannya.
Sang pengemudi ojek pun setuju.
Namun diduga kesal karena dilakukannya pembatalan, ia kemudian menemui korban dan menganiaya korban.
Tersangka pelaku dan korban sempat terlibat perang mulut sebelum akhirnya sang pengemudi ojek pergi meninggalkan lokasi.
Siang, korban bernama
Hingga kini pihak Satreskrim Polrestabes Bandung masih menyelidiki kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.